Aduh, mama ya.
Tapi yang tadi udah ngerti kan, jadi kayak gitu.
Neneng dari mana?
Dapat telepon dari bapak.
Bapak teh panik.
Dikiranya Neneng teh kenapa-napa.
Soalnya Bang Apoy teh buru-buru ke sini.
Bang Apoy teh kangen kali ya teh sama Neneng.
Bang Apoy udah.
Beta datang mau bilang kalau Kakak Apoy ke pesantren.
Mau ketemu si Neneng.
Wah, berarti apa sekarang udah bloon.
Iya, bilangnya kagak-kagak disamperin pesantren.
Ini tapi peyek udah pada habis nih.
Kalau gitu lu aja deh yang ke rumah mak, ambilin peyek di rumah.
Aduh, panas macam begini, Mama.
Ke mana lagi atuh, euy?
Tapi saya bingung carinya mau ke mana.
Itu orang suka pindah-pindah.
Terima kasih kalian.
Ya paling suster yang datang ke sini untuk tukar infus.
Mereka memarkir motor-motor mereka di tempat yang tidak boleh memarkir.
Ana sudah kasih tahu, tapi mereka tambang.
Akhirnya ana menyerah. Ana angkat tangan, Umi.
Eh, Mang Paruk, emang di sana ada tanda dilarang parkir?
Nggak ada kan?
Ada tanda dilarang parkir.
Yang mana, di mana motor itu, Mi?
Yang di Ayo, ayo, emang gak ada kan?
Berarti kita bebas di sana ya parkirnya.
Yang di Assalamualaikum.
Nih, Ustadz Sepuh gimana keadaannya?
Ana mau menyampaikan Umi.
Kalau Ana mau membawakan obat yang paling mujarab untuk kesembuhan.
Insya Allah, insya Allah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Terima kasih untuk niat baiknya, Farouk.
Tapi Abah sekarang sedang minum obat dokter.
Bagus, Mi.
Iya. Obat dokter lebih manjur ya.
Daripada dia nih.
Mukanya aja nggak jelas, apalagi obatnya ya.
Lu kenapa sih lama banget?
Aduh, mama eh, motor ini dia masuk angin.
Beta start, start, start, seng bisa-bisa.
Malah seng ada uang, jalan kaki lagi, mamae.
Lo tuh belaga susah mulu.
Kalau Tuhan kasih susah lu baru tahu lo.
Ini susah gampang.
Gua udah tutup, Pak, nih, bawa nih.
Bapa tela mama e.
Ya, aduh mati.
Tapi yang tadi udah ngerti kan, jadi kayak gitu.
Neneng dari mana?
Dapat telepon dari bapak.
Bapak teh panik.
Dikiranya Neneng teh kenapa-napa.
Soalnya Bang Apoy teh buru-buru ke sini.
Bang Apoy teh kangen kali ya teh sama Neneng.
Bang Apoy udah tahu.
Kalau Ustadz Sepuh sakit.
Makanya Bang Apoy buru-buru ke sini.
Jadi Bang Apoy teh selain mau ngejengukin Neneng.
Bang Apoy juga mau ngejengukin Ustadz Sepuh.
Ya sudah, Neng.
Sekarang lebih baik.
Kamu kasih tau sama yang lain ya.
Kalau nanti malam akan diadakan doa bersama.
Untuk kesembuhan Ustadz Sepuh, ya.
Semoga Ustadz Sepuh teh cepet sembuh ya.
Dan Bang Apoy sehat selalu.
Neneng permisi dulu ya, Teh.
Jadi begitu Pak, kedatangan saya ke sini.
Saya mau menanyakan.
Uang dari Amanah Mart.
Yang masih tersimpan di perusahaan Bapak.
Bisa Bapak cek mungkin detailnya di sini ya.
Nah, Bang, di sini, Bang.
Katanya imamnya disebut ustadz.
Saya ini kan cari Ustadz Bling.
Bukan ustadz-ustadz yang lainnya.